Di tengah hitung mundur puasa Ramadan yang semakin dekat,
Kementerian Islam Negara Arab Saudi merilis daftar pedoman dan batasan selama perayaan Ramadan.
Tentunya hal ini menuai beragam reaksi termasuk bagi warga negara lain yang akan melaksanakan ibadah umroh di bulan Ramadan.
Dan malam ini saya akan berbincang dengan Ketua Umum Gabungan Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara atau Gapura, Ali Muhammad Amin.
Halo, selamat malam. Assalamualaikum Pak Ali.
Selamat malam, assalamualaikum. Mas.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ali, ini kan seperti yang tadi sudah saya sebutkan ya, ada 10 aturan yang beberapa poinnya tentu sangat berpengaruh terhadap jemaah umroh khususnya asal Indonesia.
Seperti tadi dianjurkan tidak membawa anak, sampai juga tidak boleh membawa kamera.
Nah, ini responnya bagaimana ini, Pak?
Baik, terima kasih Mas Iqbal, ya, para pemirsa di studio.
Intinya kalau kami secara pribadi terkait mengenai larangan yang disampaikan oleh Kerajaan Arab Saudi.
Dengan kondisi itu kan bukan cuma Indonesia, mohon dikoreksi karena untuk seluruh negara.
Jadi kebanyakan di kita, kalau kita lagi di mana, di masjid, baik itu di Masjidil Haram atau Masjid Nabawi.
Sering sekali terganggu dengan adanya anak-anak, Pak.
Dan apalagi di kondisi ini kan larangan ini di bulan Ramadan.
Di saat kondisi berangkat ke Masjidil Haram atau masuk ke dalam areal masjid.
Biasanya terganggu dengan anak-anak.
Apalagi anak-anak kan tidak bisa bertahan seperti orang dewasa.
Begitu masuk mungkin setengah jam mereka ingin keluar, mau ke kamar mandi atau ini.
Untuk mereka keluar itu akan mengganggu jamaah yang sedang duduk di sana.
Yang sedang khusyuk lah menjalankan ibadah di sana.
Dan untuk masuk kembali sudah tidak dimungkinkan lagi, Pak.
Kondisi sekarang ini sudah kembali normal, bahkan melebihi dari kondisi di biasanya.
Saya kira itu Pak Iqbal.
Lalu bagaimana dengan kamera?
Ini konon katanya kamera juga tidak boleh masuk.
Padahal seperti kita ketahui bersama bahwa masyarakat datang ke sana juga selain beribadah juga tentunya mendokumentasikan apa yang ada di sana ini.
Bagaimana nanti aturannya itu?
Baik, kalau versi saya Pak, ini kan himbauan ya, kalau terkait kamera.
Karena tidak mungkin mereka akan melarang untuk handphone masuk ke dalam.
Karena kaitannya panjang sekali.
Kita akan berhubungan dengan pihak yang lain.
Intinya keluarga, mereka akan saling berhubungan.
Kalau tidak, kamera tidak bisa masuk.
Intinya kan kita berbicara handphone.
Itu akan susah sekali, Pak.
Dan seperti mana yang kita ketahui bersama.
Pastinya jamaah khususnya dari kita.
Intinya akan biasa.
Mereka akan mencuri untuk.
Apa namanya, mengambil gambar dan lain-lain. Intinya.
Dalam pengertian mengambil posisi dan.
Intinya bukan mencuri apa, intinya mengambil posisi untuk bisa mendapatkan gambar.
Intinya tidak akan bisa dilarang kalau itu kondisi, Pak.
Kalau ini seperti yang tadi Pak Ali katakan bahwa ini hanyalah anjuran begitu ya.
Seperti tadi juga sudah saya sampaikan begitu.
Nah, kalau informasi yang Pak Ali dapatkan, apakah
Akibat adanya aturan-aturan ini.
Ada jemaah umroh kita yang justru akhirnya membatalkan karena alasan tersebut?
Sejauh ini masih belum, Pak.
Karena biasa intinya ini kan kami menganggap kalau masalah tadi ya kembali lagi anak kecil.
Kami sangat setuju kalau mengenai itu.
Dan kalau masalah kamera dan lain-lain.
Saya kira tidak akan bisa dideteksi, Pak.
Pasti akan ada bocor lah untuk itu orang pasti.
Akan masih bisa menggunakan kamera di dalam.
Kalau kembali lagi sejauh ini belum ada jamaah yang membatalkan hanya karena masalah itu.
Tapi ada jemaah calon umroh yang akan anak-anak begitu?
Yang usianya masih anak anak yang akan berangkat juga masih ada juga nggak Pak Ali?
Ya, sementara ini ke pertanyaannya intinya kalau membatalkan karena masalah barusan belum ada.
di kami, Pak, belum ada di peninjauan kami.
Kami dari asosiasi ke teman-teman di penyelenggara masih belum ada yang terkait dengan masalah yang disampaikan Mas Iqbal tadi.
Tapi kalau dari informasi dari kalangan penyelenggara haji yang beredar begitu.
Sebenarnya apa sih yang men-trigger akhirnya selain ya.
Selain soal karena anak anak, terus juga ada aturan aturan lainnya seperti untuk membaca kunut.
Itu dibatasi, itikaf juga dibatasi, memberikan sumbangan juga dibatasi.
Sebenarnya apa yang men-trigger hal ini?
Sehingga ini kan baru di tahun 2023 ini. Apa ada apa begitu, Pak?
Ya, kami masih mencari informasi yang fix, Pak.
Terkait juga dengan hal itu kami juga koordinasi dengan konsul di Saudi Arabia di Jeddah.
Dan juga teman-teman di muassasa di Saudi Arabia.
Intinya sejauh ini masih belum tahu.
Apa penyebab untuk larangan-larangan tersebut, Pak.
Kami coba kembali, Pak, ke masalah tadi mengenai kamera dan lain-lain.
Intinya kamera itu kembali lagi ya, intinya tidak dimungkinkan kalau sampai hal itu dibatasin atau dibatalkan terkait kamera tadi, Pak.
Lalu apa imbauan dari Pak Ali dari Gapura sendiri kepada para calon jemaah umroh ini?
Tentunya akan berangkat di bulan Ramadan.
Baik, pertama kembali lagi, memang itu problemnya ada di kita, Pak.
Khususnya di negara kami ya, di Indonesia.
Seringkali kita selfie segala macam dan lain itu di dalam masjid.
Memang kondisinya mengganggu.
Apalagi di kerajaan Saudi Arabia yang kami tahu, intinya mereka kan tidak memperbolehkan untuk shoot video atau kamera kepada orang-orang lain yang ada.
Sana. Namun itu terjadi kondisinya.
Terkait tadi yang Mas Iqbal sampaikan, terkait mengenai kunut dan lain-lain.
Kami melihat ini mungkin masih trial, Pak ya.
Kita menganggapnya seperti itu.
Mungkin akan di masalah kunut ya.
Intinya doa di sana memang terlalu panjang terkadang, Pak.
Terkadang bisa sampai 20 menit.
Mungkin ada orang-orang pertimbangannya orang yang.
Sudah sepuh, orang terus anak kecil.
Ini yang mungkin agak kesulitan di sana.
Karena kan posisinya masih tetap berdiri.
Mungkin pengamatan kami seperti itu, Pak.
Baik, itu tadi Pak Ali Muhammad Amin.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami.
Tentunya kita berharap agar apa pun aturan-aturan tersebut tidak membuat kekhusuan para jemaah calon umroh yang akan berangkat ke Tanah Suci pada bulan Ramadan kali ini.
terima kasih sekali lagi ya
Assalamualaikum Pak Ali.
Baik, terima kasih Mas Iqbal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.